Angka ini melampaui angka 15% yang diumumkan pada bulan September lalu.
Yang menewaskan satu orang dan menyebabkan orang lain berjuang untuk hidupnya.
Dengan ketinggian air yang mencapai 690 mm.